Baik, untuk mengetahui perkembangan terkini terkait aksi pelemparan bom berdaya ledak rendah di Mapolsek Bontoala,
Kita sudah terhubung dengan Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan, Kombes Pol Diki Sondani.
Selamat malam, Pak Diki.
Selamat malam, Mas.
Baik Pak Diki, sejauh ini bagaimana perkembangan pengejaran terhadap pelaku pelemparan bom berdaya ledak rendah ini, Pak?
Baik, jadi hasil pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Ada 5 orang saksi yang sudah kita periksa, termasuk korban, Kapolsek Bontoala dan juga seorang brigadir.
Kemudian kita juga melakukan olah TKP. Dari hasil olah TKP kita banyak menemukan barang bukti maupun petunjuk-petunjuk yang lain.
Dan selanjutnya kita juga dapat melihat ada CCTV di sekitar lokasi tersebut.
Kita sudah bisa mengidentifikasi ya bahwa kira-kira pelakunya siapa.
Dan ini pasti kita kaji kembali. Ya, kalau sudah ada titik terang, maka secepatnya kita akan melakukan penangkapan.
Baik, sudah teridentifikasi apakah kedua orang ini memang kedua orang yang selama ini mungkin sudah menjadi target dari kepolisian di Sulawesi Selatan?
Ataukah mungkin mereka
Terkait dengan jaringan teror tertentu misalnya, Pak?
Ini kita sampaikan saat ini ya, karena ini masih dalam proses kita, dalam penyidikan.
Kerahasiaan ini penting juga kita lakukan supaya apa yang kita lakukan ini ya tidak gampang dibaca oleh musuh.
Pak Diki, ini kan.
Dan memang seperti yang disampaikan bahwa ya pelaku ini.
Para pelaku teroris yang
Kita lihat yang sebelum-sebelumnya ya.
Ya, ini mungkin hanya orang iseng aja ini.
Kalau pelaku-pelaku teror yang kita lihat beberapa waktu yang lalu.
Mereka melakukan aksi itu sangat lebih dramatis lagi.
Ya, kadang-kadang mereka siap mati.
Ya, ini kan tidak.
Habis lempar dia langsung kabur.
Langsung lari dia.
Jadi kita melihat bahwa.
Ya, pelaku ini.
Bukanlah ya pelaku yang betul-betul seperti ya kayak terorisme itu.
Ya mungkin saya sampaikan oleh Pak Karo Penmas.
Nah, itu masih dalam kategori kriminal murni.
Tapi sudah dipastikan ini masuk kategori kriminal murni begitu?
Ataukah masih akan dilihat lebih lanjut terkait jaringan teror tertentu atau tidak?
Nah, untuk data awal.
Ya, untuk data awalnya.
Kita lihat bagaimana modus operandinya.
Ya kita masih katakan ini masih kriminal murni.
Nanti kita akan lihat situasi.
Perkembangan suatu saat.
Bisa ada terjadi perubahan-perubahan.
Densus 88 bersama.
Dan juga Polrestabes Makassar.
Kami masih melakukan pengejaran.
Terhadap vaksin.
Ya, kita mohon doa saja pada rakyat Indonesia.
Supaya pelaku ini cepat tertangkap.
Baik, Pak Diki.
Ini kan kemudian kalau berdasarkan keterangan dari Karopenmas.
Bahwa jangan terburu-buru mengaitkan ini dengan jaringan teroris tertentu.
Tetapi kemudian pertanyaannya.
Yang dituju atau disasar adalah kantor kepolisian begitu.
Dan di situ.
Ada Kapolsek juga begitu, Pak.
Yang kemudian menjadi pertanyaan adalah.
Sejauh ini bagaimana upaya dari Polda Sulsel?
Melakukan pengamanan terutama menjelang malam Natal saat.
Waktu itu dan juga malam pergantian tahun kemarin malam begitu Pak.
Terindikasi sedikit pun akan ada gerakan gerakan seperti ini?
Jadi sejak operasi lilin dimulai.
Ya sudah melakukan rangkaian pengamanan.
Sejak malam Natal.
Sampai dengan tahun baru kemarin.
Ya, beberapa tempat sudah kita sisir.
Beberapa tempat ibadah umat Nasrani.
Ya, kita lakukan pengamanan.
Dan juga beberapa.
Baik di saat malam Natal maupun malam Tahun Baru.
Ini kita lakukan dengan secara maksimal.
Ya, sampai dengan jam 24.00 di Makassar.
Itu tidak ada kejadian yang menonjol.
Kemudian seluruh personil.
Selesai melaksanakan pengamanan malam tahun baru.
Mereka kembali ke polsek.
Ya, untuk melaksanakan tugas seperti biasa di Polsek.
Ya, sudah seperti biasa Bos ya.
Memang kami tidak menganggap ini suatu kecolongan, tidak.
Ini memang kami sudah mengantisipasi ya.
Buktinya kami di Polsek kami masih siaga.
Ya, kami masih sempat mengetahui pelaku itu lari ke mana.
Kami sempat melakukan tembakan terhadap pelaku itu.
Walaupun mungkin pada malam hari pelaku cepat sekali menghilang.
Karena di belakang polsek itu agak gelap.

Anggota ya di Polsek masih ada.

Di Makassar, seluruh personil Polri.
Ya, itu masih banyak melakukan penjagaan-penjagaan.
Tempat-tempat hiburan masyarakat ya.
Juga melakukan penjagaan juga di jalan-jalan raya.
Antisipasi terhadap begal, terhadap balapan liar.
Artinya secara umum keamanan Kota Makassar itu kondusif.
Buktinya tadi hari Senin ini.
Aktivitas masyarakat tidak sama sekali terganggu.
Masyarakat sama sekali tidak melihat ini suatu ancaman.
Jadi masyarakat biasa ke pasar, ke tempat pusat perbelanjaan, tempat-tempat hiburan.
Mereka sama sekali tidak terpengaruh dengan adanya insiden kecil ini.
Pak, kalau kita lihat pernyataan atau kita ingat pernyataan dari Kapolri.
Sebelum malam Natal maupun juga tahun baru.
Sebelumnya kan ada konvers dari Kapolri mengatakan.
Telah melakukan upaya preemptive strike begitu dengan menangkap.

Walaupun mereka tidak diketahui melakukan aksinya atau tidak.
merencanakan sesuatu atau tidak
Dan informasinya memang belum ada ancaman aksi terorisme.
Baik di malam Natal maupun malam pergantian tahun kemarin.
Tetapi bagaimana dengan di Sulawesi Selatan?
Apakah juga terjadi penangkapan-penangkapan terhadap terduga teroris?
Karena kalau di Sulawesi kita tahu ada jaringan Santoso di sana.
Apakah ini preemptive strike seperti yang dikatakan Kapolri ini juga dilakukan?
Begitu di Sulawesi Selatan.
Ya, ini sudah kita lakukan.
Jadi apa yang disampaikan oleh Bapak Kapolri itu benar, ya.
Jadi kalau kita lihat bahwa pelaku yang melakukan pada malam tahun baru itu.
Dini hari itu ya, ini boleh katakan ini bukan seorang pelaku teroris.
Kalau kita melihat modus operandi yang dia lakukan ya.
Pelaku teroris itu biasanya lebih militan. Ya.
Mereka, kita lihatlah beberapa aksi di Bom Tamrin.
Kemudian ada juga.
Ada bom yang di Polresta Cirebon.

ini kalau kita lihat pelaku ini

pelaku ini habis melempar langsung lari dia

tapi menimbulkan korban akhirnya ya
Pelaku ini habis lempar langsung lari dia. Nah, ini kan ya.
oke baik kita nantikan saja nanti bagaimana upaya penangkapan dan juga mungkin pengungkapan modus dari penyerangan terhadap kami ya
Oke, baik, kita nantikan saja nanti bagaimana upaya penangkapan dan juga mungkin pengungkapan modus dari penyerangan terhadap kantor kepolisian ini.
Terima kasih Kabid Humas Polda Sulawesi Selatan, Kombes Pol Diki Sondani.
Selamat malam, Pak Diki.